Dari Jakarta, Indra, kita lihat mulai hari ini sistem 3 in 1 yang sudah berlaku selama 24 tahun, sudah lama ya. 24.
Tahun sudah diberlakukan, namun hari ini resmi dihapus.
Sistem ini dianggap tidak efektif mengatasi kemacetan di Jakarta.
Sistem 3 in 1 juga dianggap menimbulkan sejumlah masalah sosial, namun akankah kebijakan ini memperparah kemacetan?
Menurut pengamat tata kota Marco Kusumawijaya, penghapusan sistem 3 in 1 ini
Adalah sebuah langkah prematur yang tidak dipikirkan secara komprehensif.
Dan mengabaikan penyebab utama kemacetan di Jakarta, yaitu kebergantungan masyarakat kepada kendaraan pribadi.
Masalah utamanya adalah masyarakat Jakarta masih sangat bergantung kepada kendaraan pribadi karena buruknya angkutan umum.
Hal ini terlihat dari terus meningkatnya jumlah kendaraan baru di jalanan.
Meski sejumlah kebijakan untuk menekan penjualan kendaraan baru.
Seperti pemberlakuan pajak progresif diberlakukan.
Ketika kita mengembangkan sistem angkutan umum itu dua sisi harus dikembangkan.
Jadi sisi penyediaan angkutan umumnya sebagai suatu pilihan yang layak.
Dan pada sisi lain memang harus menekan juga pilihan lainnya, yaitu pilihan mobil itu.
Sehingga orang beralih. Jadi ini tetap perlu.
Tapi dalam keadaan sekarang ketika sistem angkutan umum kita masih belum baik.
Justru jauh lebih diperlukan lagi langkah-langkah seperti 3 in 1 road pricing dan lain-lain gitu.
Menurut saya sih sebetulnya kalau sistem lain belum siap.
Seharusnya 3 in 1 tetap dilaksanakan sambil tentu saja masalah-masalah sosialnya harus ditangani. Gitu.